Kita mundur sehari ke belakang.
Sidang Mahkamah Konstitusi 19 Juni 2019.
Yang lalu berlangsung panjang dan juga penuh perdebatan.
Dari 15 saksi fakta dan juga 2 saksi ahli.
Yang diajukan, satu saksi mengundurkan diri.
Dalam sidang selama 20 jam ini,
Belum semua saksi dari pihak pemohon maju.
Untuk memberikan kesaksian.
Mahkamah Konstitusi kembali menggelar
Sidang sengketa Pilpres 2019 pada Rabu pagi.
Agenda sidang kali ini ialah pengesahan alat bukti tambahan.
Serta mendengarkan keterangan saksi dari pemohon.
Sidang berlangsung sejak pukul 9 pagi.
Pemohon menghadirkan 15 saksi fakta.
Dan dua saksi ahli.
Sesuai dengan kesepakatan Hakim Mahkamah Konstitusi.
Namun belakangan Direktur Lokataru Foundation.
Haris Azhar menolak menjadi saksi BPN Prabowo Sandi.
Selain saya materialnya atau bemperannya doang.
Yang kedua yang penting adalah soal.
Buat saya ini orang-orang yang berkonflik.
Di Mahkamah Konstitusi.
Orang-orang yang bermasalah dari sisi hak asasi manusia.
Ini topik penting yang saya kerjakan selama ini gitu.
Prabowo namanya ada di laporan pelanggaran HAM.
Jokowi juga 5 tahun jadi presiden.
Nggak bisa menyelesaikan kasus penculikan dan penghilangan aktivis.
Dan membiarkan Prabowo untuk maju lagi jadi presiden.
Jadi saya pikir.
Pikir ngapain saya jadi saksi?
Yang siapa nanti menguntungkan siapa salah satu pihak gitu.
Berikan tanggapan yang proper soal itu.
Ketua Tim Hukum Prabowo Sandiaga Babang Wijayanto.
Sempat diancam dikeluarkan dari ruang sidang oleh hakim MK.
Ini terjadi setelah BW menganggap hakim menekan saksi Idam Amiruddin.
Yang bersaksi soal data nomor induk kependudukan atau NIK KTP invalid.
Yang disebutnya sebagai data siluman.
Ya, sekarang mau saya tanya, Anda itu posisinya itu apa?
Di dalam tim ini posisi Anda itu sebagai apa?
Sebagai orang yang diminta untuk memberi kesaksian tentang kerusakan DPT.
Enggak, pada waktu Pilpres kemarin.
Kalau Anda dari kampung, mestinya yang Anda ketahui kan situasi di kampung itu, bukan nasional kan?
Saya di kampung, tapi saya bisa mengakses dunia melalui kampung, Pak.
Ini saya ingin berikan penjelasan.
Jadi Bapak sudah menjudgment seolah-olah orang kampung tidak tahu apa-apa, itu juga tidak benar.
Mohon dengarkan saja dulu Pak apa yang akan dijelaskan.
Ini memang orang yang sangat sederhana.
Begini Pak Bambang.
Saya kira saya sudah cukup, saya akan dialog dengan dia.
Pak Bambang sudah stop.
Tapi saya mohon juga jangan ada tekanan.
Kalau tidak stop Pak Bambang saya suruh keluar.
Saya mohon maaf Pak, kalau dalam tekanan terus saya akan menolak itu Pak.
Saksi saya menurut saya ditekan oleh Bapak.
Sudah Pak Bambang sekarang diam, saya akan dialog dengan saudara saksi.
Selain itu, di tengah persidangan Idam sempat meminta izin untuk ke kamar kecil.
Momen minta izin Idam itu terjadi usai tanya jawab dengan KPU.
Sidang MK lalu diskors 5 menit dan 9 hakim pun meninggalkan ruang sidang.
Selain pembahasan NIK siluman, dalam sidang ini para saksi juga mengungkapkan berbagai hal.
Nur Latifah, relawan salah satu kelompok masyarakat yang melakukan Ini di TPS berapa?

Mengaku melihat anggota KPPS mencoblos 15.

Ada juga Agus Makmum yang menjelaskan temuan terkait data kartu keluarga pemilih.
Yang tidak wajar yang jumlahnya mencapai 117 ribu. Dalam perkara
Ya, rangkaian pemeriksaan saksi dan bukti untuk mendukung dalil pemohon sengketa Pilpres.
Menjadi etalase dari pertunjukan argumentasi politik, hukum, teknologi informasi, dan tentunya demokrasi.
Kemampuan argumentasi saksi dan bukti yang dihadirkan sudah seharusnya menjadi amunisi.
Dan juga variabel yang kuat untuk mempengaruhi para hakim dalam memutuskan sengketa ini. Apakah asumsi ideal tersebut terlihat dari jalannya persidangan 2 hari terakhir? Hari
Juga kemarin kita akan membahasnya bersama dengan ahli hukum tata negara yang juga Direktur Pusat Studi.
Keterangan para saksi. Tapi kita coba berangkat dari hari dulu ya Bang ya.
Hari ini KPU hanya menghadirkan dua saksi ahli.
Begitu satunya datang atau lagi tertulis kan.
Kalau dari bacaannya Bang Ferry, mungkin kalau secara peradilan dimungkinkan ya.
Sah-sah saja. Tapi melihat ini bentuknya apa sebetulnya Bang Ferry?
Ketika kemudian tidak menghadirkan saksi fakta.
Apakah memang sudah cukup percaya diri, confidence?
Atau memang ini melihat bahwa tidak perlu ada yang diklarifikasi lagi?
Dari saksi fakta dari tim pemohon sebetulnya?
Sejak Rabu, Kamis ini juga adalah sidang pleno pembuktian.
Sebagai sidang pembuktian, tentu yang diadu adalah alat bukti.
Alat bukti itu bermacam-macam. Keterangan saksi,
Pemohon membawa sebanyak-banyaknya saksi. Alat bukti dan juga saksi ya. Saksi.
Yang namanya alat bukti itu salah satunya saksi.
Lalu keterangan ahli, lalu bukti surat, elektronik.
Dan segala macamnya menjadi pendukung dari alat bukti tersebut ya.
Kalau kemudian fokus dari pemohon adalah alat bukti yang bernama saksi dan ahli.
Maka termohon sebaliknya.
Dia mempercayai proses pengolahan fakta-fakta di dalam persidangan.
Sebagai sesuatu yang akan mempengaruhi hakim dalam putusannya.
Begitu hakim menelusuri keterangan dari saksi-saksi pada sidang pembuktian pertama Rabu kemarin.

dan kemudian kalau kemudian

Terbantahkan sendirinya di dalam persidangan.
Misalnya satu soal ancaman.
Banyak sekali diketahui akhirnya cerita ancaman itu hanya dramatisasi.
Misalnya ada yang merasa terancam bahkan diserang.
Tetapi serangan itu tahun 2017.
Ada yang diancam dibunuh tapi tahunya dari teman.
Padahal saksi kan harus mendengar, melihat, mengalami sendiri.
Jadi lewat begitu ya.
Ada merasa terancam tapi karena parkir mobil di depannya.
Jadi ini kemudian terbantahkan.
Lalu hal-hal yang dianggap substansial.
Yang menjadi pokok-pokok permohonan.
Juga akhirnya bisa dibantah dengan tanya jawab.
Jawab jinawab antara hakim dengan saksi.
Antara saksi dengan termohon dan pihak terkait.
Misalnya saksi begitu menerangkan soal DPT ganda.
DPT itu bisa DPT ganda itu dipastikan digunakan.
Saksi tidak bisa memberikan keterangan.
Ada misalnya yang sangat monumental ya.
Mengatakan bahwa ada DPT.
DPT siluman, menggunakan bahasa begitu ya.
Jadi monumental ya, sekitar 17,5 juta.
Dicantumkan di dalam permohonan.
Alat buktinya adalah bernomor P.
Begitu ditanya hakim.
Ternyata alat bukti itu tidak ada.
Oke, jadi dari keterangan saksi kemarin.
Mungkin dirasa KPU tidak perlu untuk menghadirkan saksi fakta begitu.
maksudnya bang ferry
Ya, karena untuk apa dihadirkan saksi?
Kalau kemudian segala hal dalil dari keterangan saksi itu sudah terbantahkan.
Dalam proses persidangan.
KPU tentu saja ini bagian dari strategi lawyering mereka.
Menunjukkan percaya diri dalam persidangan.
Dan mereka hanya menghadirkan ahli yang bisa menjelaskan soal situng.
Namanya saja situng kata KPU kan.
Sistem informasi penghitungan begitu ya.
Jadi ini informasi sifatnya.
Yang dibahas adalah rekapitulasi.
Jadi itu yang kemudian coba dibantu.
Bang Ferry, tapi kan ada juga kesaksian yang mungkin muaranya itu menyasar pada
Netralitas aparat begitu kan, PNS dan lain sebagainya.
Kemudian apakah itu sudah bisa dijawabkah dalam saksi yang dihadirkan oleh KPU hari ini?
Dan bagaimana Anda melihat keterangan-keterangan yang diberikan oleh saksi ahli yang dihadirkan oleh KPU?
Apakah itu sudah bisa membantah?
Dalil-dalil yang diajukan oleh tim pemohon.
Tapi dijawabnya nanti ya, Bang Ferry.
Kita harus break dulu.
bang ferry sudah tidak sabar
tapi kita harus break
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di layar demokrasi.
sebelum saya lanjutkan ke bang ferry
Kita dengarkan dulu ya Bang Ferry.
Ada beberapa kesaksian.
Yang mungkin juga menarik untuk kita jadikan pembahasan diskusi.
Tadi juga kita menyangkut soal kesaksian tadi terakhir ya.
Yang sudah kita singgung.
Kita coba dengarkan salah satu keterangan saksi yang diajukan oleh pemohon atas nama.
Hairul Anas ini yang cukup menarik perhatian.
Kita akan coba dengarkan apa kesaksiannya.
Ada satu slide yang mengatakan bahwa kecurangan adalah bagian dari demokrasi.
Itu materi siapa?
Dan ini ditayangkan pada saat Bapak Moeldoko.
Kalau tidak salah.
Ya, yang satunya, bukannya ini.
Itu ada kata kunci.
Ada 7 provinsi dan yang akan menjadi penentu kemenangan.
Terus di sana juga ada.
Saya sebelum saya masuk lagi.
Ini kan salah satu presentasi dari
Salah satu narasumber.
Siapa saja narasumber yang lain yang ada dalam training itu?
Oh ya, saya jadi ingat ada satu lagi yang sangat bagi saya sangat memukau.
Materinya sangat bagus.
Mirip materi ini.
Banyak statistiknya juga.
Itu dari Gubernur Jawa Tengah.
Latihan, Anda diberikan materi ini.
Oleh salah seorang narasumber.
Nah, tolong Anda jelaskan.
Kira-kira ini sebuah wacana akademik.
Ataukah ini sesuatu yang fakta terjadi yang Anda ikuti?
Ini materi kan banyak sebetulnya. Saya
Saya mengambil dua saja.
Yang bagi saya mengganggu.
Kalau Anda menjelaskan kayak begini.
Maaf.
Mulia.
Ini adalah materi bukan opini.
Iya, saya jelaskan ini materi.
Tapi ini kan harus dihubungkan dengan kasus konkret.
Karena ini kan saksi fakta.
Dia mendapatkan fakta Ini. Sudah.
sudah saya pertanyaan kepada yang bersangkutan
Biar dia yang menjawab.
Oke. Ya. Ini materi ini diberikan.
Lalu apakah peserta itu diajarkan untuk melakukan kecurangan?
Tentu tidak, Baginda.
Maaf yang mulia.
Secara teknis tidak pernah diajarkan untuk melakukan ini.
Untuk materi ini.
Saya selaku TKN.
Memberikan apa itu penekanan atau pembekalan.
Kepada para saksi.
Kepada para saksi.
Supaya para saksi itu lebih waspada.
Lebih hati-hati melihat situasi.
Dalam sebuah demokrasi yang
Itu apa saja bisa terjadi.
Termasuk juga kecurangan.
Untuk itu kalian para saksi.
Harus bekerja sungguh-sungguh.
Berikutnya kalian harus militan.
Jangan banyak meninggalkan tempat.
Bahkan sampai yang pakai kacamata.
Kalian yang menggunakan kacamata.
Supaya maju ke depan agar
Apa yang sedang dikerjakan oleh.
Para penghitung suara itu.
Yang sedang merekap.
Nah, itulah konteksnya seperti itu.
Jadi tidak ada apa.
Saya mengajarkan mereka.
Untuk berlaku curang dalam.
Kecurangan adalah hal yang wajar.
Itu sebuah pelintiran yang ngawur.
Enggak, konteksnya tidak seperti itu.
Ya, langsung dibantah.
Oleh Muldoko sendiri.
Bang Ferry, bagaimana Anda melihat
Keterangan saksi atas nama Hairul Anas tadi.
Seberapa kuat sebetulnya keterangan itu?
Bisa paling tidak menguatkan dalil.
Yang disampaikan oleh BPN Prabowo Sandi.
Oleh pemohon mungkin ini arahnya.
Terkait dengan kecurangan yang TSM.
Dan lain sebagainya.
Ya, saya pikir dari 1 sampai 14.
Keterangan saksi ya.
Keterangan saksi 14, Khairul Anas.
Paling menarik ya.
Apalagi keterangan itu.
Apakah unsur terstruktur?
Dalam kecurangan pemilu.
Apakah penyelenggara pemilu
Atau penyelenggara pemerintahan.
Terlibat melakukan kecurangan.
Kita ketahui dari keterangan itu ada.
Bahkan dihadiri presiden.
Ada judul yang luar biasa.
Kecurangan adalah hal yang wajar.
Dalam demokrasi ya.
Namun ini saksi.
Saya pikir orang jujur ya.
Buktinya begitu ditelusuri oleh
Hakim Konstitusi Palguna ya.
Katanya makna dari judul itu.
Berarti kecurangan itu.
Harus dilakukan sebagai bagian.
Atau di dalam demokrasi.
Kecurangan itu hal yang lumrah.
Dijawab poin yang kedua.
berarti sesuai dengan tadi apa yang direspon
Oleh Muldoko sendiri ya.
Karena mungkin Muldoko merespon berdasarkan.
Keterangan saksi sendiri dalam fakta persidangan.
Tapi itu cukup kuat tidak sebetulnya?
Untuk apa, sebagai salah satu.
Penguatan dalil dari pemohon.
Ini arahnya sebetulnya ke terstrukturnya ya.
Penyelenggara pemerintahan ya.
Nah, kalau seandainya saksi tidak membantah.
Betul-betul dalam proses.
Itu terjadi upaya.
Untuk mengajak orang melakukan.
Kecurangan, begitu hakim konstitusi.
Saldi Isra mengatakan.
Apakah di dalamnya ada diajarkan untuk
Melakukan kecurangan, dia mengatakan.
Tentu tidak baginda ya.
Walaupun yang mulia begitu ya.
Memang proses itu lebih ke bahasa.
Diterangkan oleh saksi sendiri.
Bahwa memang di sana ada upaya untuk.
Menyemangati kami saksi-saksi.
Kata keterangan saksi ya, begitu.
Jadi kalau seandainya dia.
Tidak tahu, tidak tahu, mungkin ceritanya.
Adanya Pak Moeldoko, judul.
Yang bombastis bisa kemudian.
Digunakan oleh tim TKN.
Terlibatnya penyelenggara pemerintahan.
Sayang dia sendiri.
Melakukan bantahan-bantahan yang
Malah memperlemah posisi dalil.
Menarik tadi Bang Ferry katakan dari 14 saksi.
Ini yang paling menarik. Artinya 13.
Yang lainnya menurut Anda tidak
Menyampaikan keterangan saksi.
Yang wow kah?
tidak menurut anda keterangan saksi yang bisa menguatkan dalil kah
Ya, saya kan termasuk yang menunggu sebagaimana.
Banyaknya orang Indonesia menunggu.
Keterangan saksi wow itu ya.
Dari pertama misalnya yang wow itu soal 17.
Juta. Ternyata.
Alat buktinya tidak ada.
Bukti P155 itu sampai sekarang.
Lalu kemudian ada DPT ganda.
Ada ancaman kepada saksi-saksi juga.
Terbantahkan langsung dalam persidangan.
Saksi Betty misalnya juga dia.
Dia bantah langsung, apalagi.
Begitu diulas dia sendiri.
Sebenarnya bukan orang yang.
Bermukim di sana ya.
Banyak hal yang kemudian.
Hakim mampu menggali fakta.
Sesungguhnya. Tinggal saja.
Memang menurut saya.
Tim TKN tidak betul-betul.
Menyeleksi saksi yang.
Kemudian bisa mendukung.
Tim BPN ya.
Untuk mendukung dalil dalil.
Permohonannya. Nah, itu bagi saya.
Ada kondisi yang mungkin.
Fatal ya dalam persidangan di.
Mahkamah Konstitusi. Walaupun.
Harus kita sadari tim BPN.
Mempersiapkan hanya 2 hari.
Apakah memang posisi saksi tidak begitu kuat?
Karena kalau ketika didalami lagi.
Ternyata tidak beberapa.
Mungkin ada yang tidak menyaksikan langsung.
Tidak merasakan, tidak melihat. Ini kan seharusnya.
Menjadi faktor yang seharusnya dimiliki.
Oleh saksi ya ketika saksi Harus dimiliki.
Oleh saksi. Makanya.
Begitu kita membaca permohonan 31.
Lemah itu ya. Lalu ada perbaikan.

Dalil-dalilnya terlalu banyak, tidak fokus ya.
Kemudian apa pun dalil yang
Diajukan pemohon bisa.
Diperkuat dengan keterangan saksi.
Dalil yang mengatakan.
Peralihan suara itu.
Membutuhkan alat bukti surat yang sangat kuat.
Tapi untuk TSM.
Saksi paling menentukan.
Kekuatan keterangan saksi sangat.
Menentukan untuk menjelaskan itu.
Tidak benar-benar mampu.
Menyeleksi saksi-saksi yang bisa.
Menjelaskan itu dalam persidangan.
Bang Ferry, tapi sebetulnya secara umum Anda melihat.
Persidangan 2 hari ini.
Apakah itu sudah masuk ke substansi?
Dari isi gugatan atau
Sebetulnya masih mutar-mutar saja sebetulnya.
Dari apa yang terjadi 2 hari ini?
Yang mengesalkan saya adalah.
Masih dibahasnya soal situng.
Sebagaimana kita ketahui bersama.
Situng tidak ada hubungannya dengan.
Hasil pemilu karena sifatnya.
Media untuk publik bisa melihat.
Kan kalau perselisihan hasil harusnya.
Rekapitulasi hasil pemilu yang.
Akan dibahas. Makanya saya
Anggap BPN tidak terlalu fokus.
Untuk membedah ini dalam ruang.
Persidangan. Saya tidak tahu.
Apakah karena keterbatasan alat bukti?
Atau ketidakmampuan mereka.
Penjelaskan ke depan hakim.
Mahkamah Konstitusi bahwa.
Hal ini memang terjadi.
Juga hadirkan beberapa keterangan lagi.
Yang akan kita ulas bersama. Kita harus.
Break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita lanjutkan dialognya. Saya ke
Ini membahas situng.
Apa yang menurut Anda ingin
Kalau dilihat ya bahwa.
Situng kita masih terkendala.
Dengan hal-hal yang bermasalah.
Ada form C1 yang.
Berbeda dengan data teks.
Yang diinformasikan di.
Website KPU, tentu saja.
Kemudian dikelola sebagai.
Salah satu wacana bahwa telah.
Terjadi kecurangan dalam proses.
Penyelenggaraan pemilu. Sehingga.
Mungkin karena data ini terbuka oleh.
Publik, disaksikan oleh publik, publik.
Merasa ada keanehan lalu.
Kemudian diolah agar.
Di dalam proses persidangan menjadi.
Hal yang menarik bagi.
Banyak orang termasuk. Tapi itu tidak.
substansi harusnya menurut anda yang membahasnya jauh dari
Substansi karena kan rekapitulasi.
Hasil menjadi hal yang paling penting.
Apalagi di dalam undang-undang.
Sudah dinyatakan bahwa.
Yang menjadi pegangan untuk menentukan.
Hasil adalah rekapitulasi.
Manual berjenjang. Jadi.
Sudah selesai sebenarnya situng.
Sebagai undang-undang sudah menyatakan.
Itu sebagai ruang informasi bagi publik.
Harusnya kemudian tim BPN ini fokus.
Terhadap apa? Terhadap gugatan mereka sejak awal kah?
Ini kan karena tuduhannya cukup banyak, TSM,
Permintaannya mendiskualifikasi.
Ada pemungutan suara ulang dan sebagainya. Apa harusnya?
Ini gara-gara BPN tidak.
Fokus dengan apa yang mereka ucapkan.
Sedari awal. Misalnya.
Permohonan 37 halaman.
Itu menurut saya sangat buruk ya.
Tapi ada hal yang baik di sana, yaitu.
Dalil-dalil permohonan terhadap.
TSM. Sedangkan perbaikan.
Yang banyak itu.
Ke mana-mana ceritanya ya.
Bahkan hal yang mereka dulu tolak.
Yang namanya mahkamah kalkulator.
Ternyata dijadikan dalil. Padahal dulu.
Ditolak, dianggap itu bagian dari.
Rezim yang korup.
Begitu di Mahkamah Konstitusi.
Harus dibuktikan TSM. Lalu kemudian.
Ada masalah yang luar biasa terhadap.
Petitum mereka yang terlalu banyak dan.
Bahkan aneh. Misalnya minta.
PSU sekaligus kemudian minta.
Kalau dikabulkan semuanya, bagaimana?
PSU dilaksanakan, komisionernya sudah.
Diberhentikan ya. Sehingga saya sebut.
Tidak fokus. Mestinya walaupun.
Ada kekurangan di.
Permohonan awal, dia fokus.
Kepada pembuktian TSM.
Nah, makanya dibuktikan, apalagi.
Mas BW salah satu.
Lawyer di MK yang sangat.
Berpengalaman soal TSM.
Kenapa tidak fokus kepada
Itu saja. Untuk dibuktikan.
Bahwa ada keterlibatan penyelenggara.
Pemilu dan aparat pemerintahan.
Yang direncanakan dengan.
Dalam jumlah yang luar biasa besar.
Oke, oke, Bang Ferry tahan dulu, kita akan.
Saksi fakta yang dihadirkan.
Oleh KPU sebagai pihak termohon yang cukup menarik.
Untuk kita diskusikan. Kita lihat berikut ini.
Yang mulia. Ya, silakan. Yang salah.
Yang benar ini kan di mana seolah-olah.
Perubahan suara di
Situng. Mari kita tampilkan data.
Ini data pada tanggal 25 April 2000.
Kira-kira seminggu setelah.
Kita lihat di tabel ini, ternyata
Penambahan suara maupun pengurangan suara.
Itu terjadi pada
Kedua belah pasangan. Jadi
Tidak ada spesifik pada satu pasangan saja.
Dua-duanya mengalami ada yang menambah.
Ada yang pengurangan.
Yang kedua adalah
Dari data ini kalau saya tampilkan plotnya.
Seperti ini untuk level provinsi.
Ini menunjukkan suatu pola.
Yang tidak teratur.
Pola yang acak.
Kalau kita lakukan uji chi-square, mungkin Bapak Ibu.
Yang menguasai statistik.
Untuk menguji apakah pola tersebut.
Literatur tidak. Uji chi-square menunjukkan.
Bahwa angka-angka ini adalah
Tidak ada pola keteraturan sama sekali.
Perdalam sampai level kabupaten kota.
Ini datanya mungkin nanti bisa saya serahkan.
Ada tebal sekali.
Kalau kita petakan seperti ini, kita lihat.
Lebih acak lagi.
Itu adalah perolehan suara 01.
Yang biru perolehan suara.
Di situ merah ada yang ditambah.
Tapi ada juga yang berkurang di
Kabupaten yang lain biru juga sama demikian.
Sekali lagi di sini juga.
Chart atau grafik ini.
Kelihatan sekali bahwa tidak ada pola.
Keterangan ini menurut Anda apakah
Menguatkan pihak termohon.
Atau justru sebaliknya? Karena kalau kita lihat.
Setelah sidang justru pihak BPN sebagai pemohon.
Keterangan saksi ahlinya KPU.
Justru menguatkan dalilnya mereka begitu.
Merasa dirinya GR sendiri ya.
Semuanya saya pikir.
Tetapi dari keterangan ahli.
Menggambarkan bahwa kecurangan itu.
Yang terjadi, bukan kecurangan ya.
Upaya untuk merusak.
Yang dianggap awalnya menguntungkan.
Salah satu pasangan calon.
Ternyata terjadi untuk kedua pasangan.
Calon. Baik untuk meningkatkan suara.
Bahkan acak ya.
Lalu pengurangan juga.
Terhadap kedua pasangan calon. Bahkan.
Jumlahnya tidak jauh kan. Artinya.
Merugikan hanya untuk Pak Prabowo.
Juga untuk Pak Jokowi.
Ini tidak hanya menguntungkan Pak Jokowi.
Tapi juga menguntungkan Pak Prabowo.
Jadi untuk situng.
Sebagai media informasi.
Malah bisa digambarkan bahwa.
Kedua-duanya mengalami kerugian.
Bahkan juga mengalami keuntungan.
Itu sebabnya sebagai sumber informasi.
Validitasnya ini memang harus.
Ditingkatkan kan itu.
Yang diakui oleh ahli bahkan oleh KPU.
Oke, kalau kemudian menurut Anda.
Membahas itu justru tidak substansial.
Yang harusnya di mungkin membahas hal yang
Lain dari tim pemohon. Kenapa kemudian
KPU akhirnya juga mendatangkan.
Saksi ahli yang kemudian ini.
Menjelaskan soal situng juga kan Bang.
Terpancing karena dua saksi ahli.
Kan adalah katanya.
Ahli dalam bidang.
IT forensik kan.
Nah, yang menjelaskan bahwa.
Ada masalah di dalam situng.
Bahkan keterangannya itu.
Kalau saya dan teman-teman pemilu.
Agak aneh saja ya, karena.
Sumber data yang diambil itu salah.
Sumber data mereka kan.
Tentu saja pasti berbeda itu ya.
Lalu kemudian itu yang hendaknya kayaknya.
Ingin dibantah oleh KPU.
Ahli itu hanya mempermasalahkan.
Situng, padahal fokus.
Dalil-dalilnya soal penggelembungan suara.
Ada pengurangan dan penambahan.
Kemudian dalil kedua soal TSM.
Dan itu masih soal.
Prosedural. Nah, kenapa kok
Bicara situng yang sumber informasi.
Nah, karena KPU.
Mungkin khawatir informasi ini.
Diterima negatif oleh publik.
Maka dihadirkanlah saksi untuk.
Membantahnya. Jadi kedua belah pihak.
Pemohon dan termohon.
Membahas hal yang tidak.
Diperlukan. Kalau kemudian misalnya dianggap situng.
Mungkin sebagai bagian dari kecurangan.
Menjadi bagian dari itu tuh bagaimana?
Karena sepertinya kan arahnya ke sana.
Dari pihak pemohon. Makanya.
Kalau memang pemohon ingin.
Mendalilkan itu harus dibuktikan.
Apakah proses hitung itu.
Kecurangannya akan mempengaruhi hasil.
Karena ke situ muaranya, hasilnya itu ya.
Penyelenggara pemilu untuk.
Menipu publik secara luas.
Dan menguntungkan salah satu pihak.
Secara masif. Lalu hasilnya.
Itu akan digunakan.
Sebagai penentu kemenangan.
Ternyata kan tidak, itu masalahnya.
Tidak digunakan untuk menentukan kemenangan.
Jadi apa pun yang terjadi di situng.
Tidak mempengaruhi dengan hasilnya. Sama sekali tidak berhubungan di sana ya.
Nah, itu yang kemudian.
Menurut saya gagal dibuktikan.
Oleh pemohon. Mestinya.
Kalau mau menjelaskan, misalnya.
Ada bukti bahwa upaya.
Mengubah situng sedemikian rupa.
Adalah bagian dari upaya mengubah.
Nah, jembatannya ke sana itu yang tidak ada.
Dan menurut Anda.
Ketika kemudian KPU hari ini.
Hanya menghadirkan satu saksi.
Yang juga membahas tadi soal IT itu.
Bang Ferry, apakah kemudian juga tidak
Tidak, apa ya, tidak.
Lebih rugi karena ada banyak hal yang kemudian tidak.
Tidak terklarifikasi kan oleh pihak KPU sendiri.
KPPS yang mencoblos.
dan lain sebagainya itu kan juga tidak dijawab pada akhirnya
Ada dua kemungkinan ya, dan.
Menurut saya itu menarik satu.
Bahwa KPU percaya bahwa.
Proses persidangan sebelumnya sudah.
Menyelesaikan dalil-dalil pemohon ya.
Sehingga tidak perlu dibantah lagi.
Karena sudah terbantah dengan Ya. strategi lawyering tadi.
Bahwa dengan begitu.
Orang akan melihat.
Percaya diri ya. Bagian dari.
Yang kedua ya mungkin.
Sehingga tidak menggunakan hak hak.
Iya, tidak menggunakan kesempatan itu ya.
Kesempatan itu. Dan itu biasa ya.
Juga bisa nanti besok ditunjukkan.
Oleh pihak terkait ya, karena.
Mungkin mereka merasa kalau.
Mereka mendatangkan saksi bisa saja. Apa.
Maka rugi kalau mendatangkan saksi. Karena.
Kan bisa saja pertanyaan-pertanyaan.
Menjadi tidak terkendali.
Terakhir Bang Ferry, jadi Anda melihat 2 hari persidangan.
Kepada publik keterangan saksi dan juga alat bukti ini bagaimana?
Anda melihatnya singkat saja.
Iya, kalau saya kan dan semua orang berharap.
Wow itu akan datang ya.
Ternyata yang datang Hamzah.
Jauh sekali dari harapan ya.
Kalau mau dinilai kemarin itu.
Dari 10 nilai terbaik ya.
Bagi saya cuma 5 saja ya.
Merah itu ya. Oke, baik kita.
Lihat juga besok seperti apa.
Sidang lanjutannya karena besok juga masih.
Pemeriksaan saksi dari pihak TKN.
Kita nantikan bersama. Terima kasih banyak Bang Ferry sudah.
Berbagi perspektif dari.
Apa yang kita saksikan.
Dua hari terakhir ini soal sidang sengketa.
Sama-sama menikmati walaupun sedih ya.
Segera kembali ke informasi lain, ini perdebatan.
Mengenai aspek kualitatif dan juga kuantitatif yang.
Menjadi materi gugatan dan juga pertimbangan.
Hakim Konstitusi untuk memutuskan.
Sengketa juga menghadirkan perdebatan di luar.
Persidangan. Kita saksikan perdebatan antara
Rocky Gerung dan juga Ali Mukhtar Ngabalin.